Oh my gosh! Mimpi apa sih aku semalam? Ah, ibu segini deh. Siapa itu nyebelin banget sih?
Belagu, terus so nggak nerima aku segala lagi.
Apa mungkin dia takut?
Aku sama Rangga beneran ketahuan menikah.
Otaknya picik banget sih.
Apa perlu aku kerja?
Tapi kayaknya sekarang aku nggak perlu kerja deh.
Aku kan masih punya uang.
Tapi kalau Mami sama Daddy beneran ngusir aku gimana?
Terus Mami sama Daddy
Nggak boleh nerang.

Terus aku jadi gelandangan.
Terus aku menderita kayak dulu.
Terus gak ada yang bantuin aku.
Terus aku sendiri.
Ini obat asma.
Ini untuk kecantikan.
Ini untuk pelangsing.
Ini untuk sakit kepala.
Dan ini asam urat.
Di sini ada keterangannya.
Bisa kamu baca, paham kan?
Nama saya Bu Jum, bukan Madam.
Pokoknya jangan sampai salah ya.
Semua obat-obat ini.
Harus ingat itu.
Kalau menawarkan obat ini.
Gak boleh judes-judes, harus yang ramah.
Pembeli adalah raja.
Dan satu lagi, saya minta kamu yang jujur.

Kamu bawa hasil uang dagangan ini.
Nama saya Bu Jum, bukan Madam.
Oke, kenalin, nama saya Laura.
Saya itu lahir di Amerika.
Biasanya sih kalau saya beli obat-obatan selalu luar negeri.
Tapi sekarang saya mau kenalin obat dalam negeri ke ibu-ibu.
Yang pastinya ngetop di Amerika.
Ini tuh obat pelangsing cocok buat ibu-ibu.
Alah, kita tuh udah gak percaya sama obat-obatan kayak gitu.
Udah sering ketipu.
Kalau saya tuh nggak pernah nipu.
Cool banget, keren selalu.
So anyways, obat ini tuh cocok.
Cocok banget buat ibu-ibu yang gendut-gendut.
Ah, enggak kok.
Gak ada maksud-maksudan. Kita itu dua gendut. Pantangan tau gak buat Dina.
Enggak, saya nggak hina.
Nanti aku harus ganti. Jangan, jangan. Wah, dasar ibu-ibu jelek, gendut, gendut.

dari ibu ibu jelak gendut gendut gendut jelak
Banget sih.
Baru aja sekali jualan kayak gini.
Dasar ibu-ibu kampung.
Nggak bisa dibaik-baikin.
Mendingan aku jual ke orang kaya aja.
Dia pasti mau beli.
Namanya coba.
Spada, halo, permisi.
Ada yang dengar kali ya.
Aku masuk aja. Yuk.
Anjing!
Anjing!
dong. Pergi, pergi, pergi.
Shh, shh.
Kok anjingnya nggak punya otak sih, nggak pinter banget.
Masa nyerang orang secantik aku?
Sensitif, Mbak. Apalagi sama maling.
Suara apa tuh?
My gosh, tower!
Jadi kamu ngusir anak saya.
Untuk tinggal di rumah kamu.
Saya bukannya ngusir Om.
Tapi saya takut ada fitnah.
Kalau Laura nginep di sini, Om.
Sekarang Laura ada di mana?
Sekarang tinggal di mana dia?
Saya juga nggak tahu, Om.
Kamu kan pacarnya.
Seharusnya kamu menjaga dia dengan baik.
Kalau memang kamu nggak suka dia tinggal di sini,
Kamu cariin tempat yang aman dong buat dia.
Saya juga maunya kayak gitu, Om.
Cuma dia udah lari duluan, Om.
Saya menugaskan kamu.
Cari Laura sampai ketemu.
Pastikan dia dalam keadaan baik-baik.
Pastikan dia dalam keadaan sehat.
Saya
Saya minta kamu bertanggung jawab penuh.

Atas putri saya satu-satunya.
Dan satu hal lagi.
Kalau sampai terjadi apa-apa,
Satu-satunya yang jadi jaminan.
Adalah diri kamu.
Baru aja pertama kali jualan.
Gak ada yang beli.
Kenapa sih kayak gini semuanya?
Deh.
Aku istirahat aja dulu di situ.
Siapa tahu di situ ada rezeki.
Sayang, kamu itu salah.
Siapa bilang wajah kamu jerawatan?
Udah halus, mulus.
Jadi kamu tuh nggak perlu ke salon lagi. Ya.
Mas buta ya? Lihat dong.
Udah jelas-jelas jerawatnya matang-matang gitu. Ew.
Tuh kan, Rick, kamu dengar sendiri kan?
Eh, mbak, mbak, mbak, tenang aja.
Aku tuh punya obat biar kulit Mbak mulus.
Sekali pakai langsung kinclong kayak aku.
Harganya berapa, Mbak?
Tuh kan, Rif, murah banget. Beli ya.
Ngapain dibeli? Dia kan cuma sales.
Eh mbak, cowok mbak tuh pelit banget tau gak sih, gak bisa diandelin.
Emang ya, dasar kamu tuh cowok gak tau diri banget.
Pelit banget sih.
Mulai sekarang kita putus.
Aduh, sayang, sayang, aduh jangan pergi dong. Sayang.
Eh, makanya jadi cowok tuh jangan pelit.
Mana ada cewek yang mau. Ew.
Eh, ini semua gara-gara lu tau nggak?
Aku kan cuma mau ngebantu.
terima kasih sudah nonton
sampai jumpa lagi